Pasca terjadinya baku tembak dua anggota terduga teroris dengan Densus 88 di kawasan Sukmajaya, Depok, Jawa Barat kemarin pagi, saat ini kontrakan salah satu anggota teroris terlihat sepi.
Pelaku yang terbilang tertutup dan berprofesi sebagai pedagang buku itu baru 4 bulan tinggal di kontrakan tersebut bersama istri dan tiga anaknya.
Abdul Aziz Waluya, salah satu terduga teroris yang tewas saat baku tembak dengan Densus 88 di Depok kemarin pagi.
Sempat tinggal di sebuah kontrakan milik Idris di Desa Neglasari, Kecamatan Dramaga, Kabupaten Bogor beserta istri dan tiga anaknya.
Rumah petak berukuran 4 x 8 meter itu tampak sepi setelah peristiwa tewasnya Abdul Aziz Waluya yang ditembak petugas Densus 88.
Ia baru mengontrak sejak 4 bulan terakhir dengan membawa kartu keluarga asal Baranangsiang, Kota Bogor.
Saya dapat kurang lebih dia 4 bulan di sini, kemudian profesi dia sebagai pedagang menurut istrinya begitu.
Dan dia di sini.
Ini ada tempatnya mengontrak.
Saya pinta dan jelas ya, dari kartu keluarga dia menunjukkan bahwa asli itu dari Baranang Siang, Bantar Kembang, RT RW-nya jelas 04.
Dia di situ tertera daerah asalnya dan di sini hanya mengontrak.
Yang saya justru itu ya kurang bermasyarakat sepertinya, karena berangkat itu pagi, pulang tengah malam.
Satu hari sebelum kejadian penembakan, pelaku sempat berkomunikasi dengan warga sekitar.